Mau ngemil enak? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Halo, selamat siang. Apa Anda ada di kantor sekarang?
Saya lagi di rumah. Kenapa?
Saya ingin ketemu karena ada yang ingin saya bicarakan. Ini soal Rena.
Ada apa ini? Kenapa tiba-tiba Nino mau membahas Reina?
Apa saya bisa ke rumah Anda? Sekarang?
Kalau Nino ke sini dan membahas soal Reina adalah Nindi.
Ya Allah, aku sama sekali gak nyangka.
Kalau ternyata Rena anaknya Andin.
Dan selama ini.
Aku begitu dekat.
Sedekat ini aku dengan Rena, anak yang selama ini aku cari-cari.
Tapi apa benar?
Adalah anaknya Roy.
Om Baik.
Baik.
Aku begitu dekat dengan Rena.
Begitu sayang dengan Rena.
Seperti ada ikatan cinta yang aku sendiri nggak ngerti apa itu.
tapi aku benar benar nggak nyangka
Nyangka.
Anak yang begitu aku sayang.
Adalah anak Roy dan juga Andin.
Kamu memutarbalikkan fakta.
kau mau penulis fakta
amba nggak pernah hamil anaknya roy

Dan Mbak bersumpah kalau Mbak tuh gak pernah selingkuh.
Andin dulu pernah bilang sama Elsa.
Kalau dia benar-benar sama sekali nggak pernah selingkuh.
Aku harus cari tahu soal ini.
aku harus cerita soal ini
Oke class, today we are going to do storytelling.
About my scariest moment.
Ceritakan hal yang paling menakutkan buat kalian.
Oke, first Joanna.
Share story in front of the class, please.
Waktu itu aku sakit.
Dokter mau suntik aku.
Waktu dokter mau suntik aku.
Aku takut banget.
Aku gak suka disuntik.
Thank you, Joanna.
Job. And now, Rena.
Let us the scariest moment you have. Okay, come on.
Cerita yang bikin aku takut adalah.
Aku kebawa pergi sama mobil.
Aku.
Takut banget.
Terus aku teriak.
Terus aku ditolongin sama Om Randy.
Isi, Pak.
Selamat siang, Pak.
Untuk melihat hubungan darah antara ayah dan anak.
Apa bisa dilakukan di sini?
Kalau gitu prosedurnya seperti apa ya?
Prosedurnya mudah kok, Pak.
Bapak dan anaknya bisa kemari bersama-sama.
Yang jelas, tes ini harus dilakukan.
Tanpa adanya paksaan.
Untuk anak di bawah umur.
Harus didampingi oleh walinya yang sah.
Oke kalau begitu, makasih.
Kalau seperti itu.
Aku harus ketemu dengan Aldebaran.
Cenyong, kita bentar lagi pulang ya.
Saya boleh tanya sesuatu?
Ada apa ya, Miss?
Tadi Rena dan teman kelasnya.
Belajar bercerita pengalaman menakutkan.
Terus Rena bilang.
Dia kebawa pergi mobil berisi barang-barang.
Apa itu benar, Bu?
Rena terbawa pergi mobil barang.
Kok saya nggak pernah tahu?
Menjaga anak seusia Rena itu memang tidak mudah.
Tapi saya hanya ingin mengingatkan saja, Bu.
Saya khawatir kalau kejadian seperti itu terulang.
Bahaya sekali kalau sampai Rena terbawa pergi mobil orang lain.
Saya mengerti sekali, Miss.
Saya sama sekali nggak tahu soal kejadian ini.
Rena juga tidak cerita apa pun ke saya.
Nanti saya coba tanyakan deh mengenai hal ini.
Karena pengalaman menakutkan bisa membuat anak-anak menjadi trauma, Bu.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Mainannya udah dulu ya, kita pulang ya.
Oke, pakai dulu tasnya ya. Tuh.
Satu, dua, pinter.
Kamu tahu kenapa Aldebaran ngadopsi Reina?
Kenapa bisa dia sesayang itu sama Rena, ngejagain Rena?
Gak mau ngelepasin Rena sebegitunya.
Karena Reina itu anak Roy.
Aku harus bisa buktikan ini.
Aku harus tanya sama Aldebaran.
Kenapa dia telpon?
Selamat siang.
Apa Anda ada di kantor sekarang?
Saya lagi di rumah. Kenapa?
Saya ingin ketemu karena ada yang ingin saya bicarakan.
Kenapa tiba-tiba Nino mau ngebahas Reina?
Apa saya bisa ke rumah Anda?
Kalau Nino ke sini dan membahas soal Reina adalah Nindi.
Dan Andin denger.
Bisa-bisa semuanya kebongkar.
Kebetulan saya mau keluar.
Kita ketemu di luar aja ya.
Kita ketemuan di Finan Cafe sejam lagi.
Oke, saya ke sana sekarang.
Kenapa jantung gue berdebar kencang?
Apakah semuanya akan terbongkar hari ini?